Jika biasanya calon kepala daerah memiliki kekayaan yang cukup fantastis,
Berbeda dengan yang satu ini.
Salah satu calon kepala daerah di Kalimantan Tengah.
Memiliki kekayaan minus Rp115.172.000.
Sapuani tampak tersenyum setelah pihak KPU Kalimantan Tengah.
Menyampaikan bahwa harta kekayaan yang dimilikinya.
Ia tercatat akan bertarung di Pilkada Kabupaten Murung Raya.
Kekayaan ayah lima anak asal Kabupaten Murung Raya tersebut terkecil.
Di antara 31 calon kepala daerah lainnya.
Yang ada di 11 kabupaten kota se-Kalimantan Tengah.
Bahkan, pensiunan PNS ini tercatat sebagai calon kepala daerah termiskin se-Indonesia.
Yang mengikuti Pilkada serentak tahun 2018.
Sapuani mengakui memiliki hutang, yaitu kredit mobil.
Kepala Biro Hukum Setiadi menegaskan.
LHPKN ini merupakan murni adanya sesuai laporan kepada KPK.
Secara moral yang bersangkutan akan mendeklar atau menyatakan.
Bahwa kami ada kekeliruan atau apa.
Karena kami kan dalam posisi menerima.
Kalau sanksi.
Kalau sanksi, kalau mungkin setelah dia.
Jadi bupati. Bupati.
Laporan harta kekayaan penyelenggara negara ini sendiri.
Akan diupdate kembali setelah calon kepala daerah terpilih.
Samsudin Nur, Palangkaraya, Kalimantan Tengah.
Jika Syapwani tercatat sebagai calon kepala daerah termiskin,
Lalu siapa calon kepala daerah terkaya?
Berikut sejumlah calon kepala daerah terkaya di Indonesia.
Yang dirangkum tim Litbang CNN Indonesia.
Calon kepala daerah terkaya ditempati.
Sihar Sitorus, pengusaha yang akan mendampingi.
Jarod Saiful Hidayat di Pilkada Sumatera Utara.
Sihar Sitorus memiliki kekayaan yang cukup fantastis.
Sekitar 350 miliar rupiah.
Di posisi kedua, dengan kekayaan kurang lebih 205 miliar rupiah,
Selanjutnya, Andi M. Nurdin Halid.
Yang mencalonkan sebagai Gubernur Sulawesi Selatan.
Dengan kekayaan sekitar 167 miliar rupiah.
Lalu dengan kekayaan terpaut tidak terlalu jauh dengan Nurdin Halid.
Calon Gubernur Riau, Arsyad Juliadi Rahman.
Kurang lebih 149 miliar rupiah.
Kemudian calon Bupati Langkat Terbit Rencana Perangin-angin.
Berada di posisi kelima dengan kekayaan sekitar 95 miliar rupiah. Makanya.
sampai jumpa di video selanjutnya